Inilah dia jintan hitam atau habatus sauda.
Ya, biji jintan hitam yang bernama latin Nigella sativa ini telah berabad-abad lamanya dikenal memiliki banyak manfaat.
Habatus sauda pun bisa dikonsumsi dalam beragam bentuk.
Mulai dari bubuk hingga minyak yang dikemas dalam kapsul.
Bagi umat muslim, habatus sauda yang biasa tumbuh di wilayah Asia Selatan, Barat, dan Mediterania ini juga istimewa karena ada hadis khusus yang menyebutkan sebagai obat berbagai macam penyakit.
Bagi Syafa Dewi, habatus sauda terbukti memberikan banyak manfaat.
Mahasiswi yang sempat memiliki riwayat sakit.
Ini mengaku rutin mengkonsumsi habatus sauda dua kali sehari, efektif mempercepat proses pemulihan penyakitnya.
Iya, waktu awal-awal itu kan tipes itu kan karena daya tahan tubuh ya.
Jadi waktu udah minum habatus sauda itu kerasa lebih seger, lebih kuat.
Jadi kalau tipes kan apalagi lemes, suka lemes, gak bisa apa ya, kalau ngomong tuh nggak ada dayanya gitu.
Setelah minum habatus sauda jadi lebih seger.
Masa pandemi juga membuat Syafa harus pintar-pintar menjaga imun tubuh.
Menjaga pola makan, rajin berolahraga, dan mengkonsumsi habatus sauda menjadi pilihannya untuk tetap bugar.
Iya sih, kalau udah pandemi kayak gini kita kan harus benar-benar ngejaga daya tahan tubuh, itu paling utama.
Jadi emang aku sering minum madu, pokoknya madu itu utama banget.
Terus habatus sauda, segala pil yang herbal harus diusahakan tuh yang herbal.
Kan kalau misalnya sesuai hadisnya juga.
Kalau halal harus ada toyib juga gitu.
Sejumlah penelitian menyebutkan habatus sauda memiliki banyak khasiat.
Beragam kandungan nutrisi esensialnya diyakini mampu mengatasi hipertensi, menurunkan kolesterol,
Mengendalikan gula darah, memperkuat kekebalan tubuh, dan baik untuk kesehatan hati serta ginjal.
Kandungannya itu sangat lengkap.
Jadi mengandung flavonoid, mengandung alkaloid, saponin, kemudian ada zat yang utama itu adalah timoquinon.
Nah, timoquinon ini yang punya efek antiviral, antibakterial, anti jamur, antiparasit.
Di samping itu efek yang lain adalah antioksidan.
kandungan habatus sauda
Meski minim efek samping, mengkonsumsi habatus sauda juga.
Tak boleh sembarangan.
Bagi Anda yang memiliki penyakit tertentu, penggunaan habatus sauda yang terintegrasi dengan obat kimia.
Tetap harus dalam pengawasan dokter.
Efek daripada habatus sauda itu kan juga punya efek menurut antikoagulan, jadi mencegah pembekuan darah.
Maka itu kalau pasien meminum juga bersama misalnya aspirin atau obat-obat anti pembekuan darah.
Maka akan terjadi.
jadi itu adalah penyebabnya
Pedagang.
jadi itu adalah penyebabnya
Itu.
Jika ingin khasiat yang lebih baik, bisa mengonsumsi minyak habatus sauda yang sudah dicampur dengan madu dan air perasan lemon.
Miladia Rahma, Warsa, Jakarta.